Sebagai daerah pemilik suara terbesar di Indonesia, pemilihan kepala daerah Jawa Barat, Pilkada Jabar memiliki warna tersendiri.
Persaingannya ketat diisi calon-calon yang mumpuni membuat pertarungan pilkada bergerak dinamis.
Kali ini kita akan berdiskusi soal kontestasi Pilkada Jabar.
Sudah bersama saya calon gubernur nomor urut 2 TB Hasanuddin Kang Hasan.
Selamat malam, terima kasih sudah datang ke studio kami.
Kang Hasan adalah calon gubernur terakhir dari Jawa Barat ya, yang kami wawancarai.
Terima kasih atas waktunya.
Kita bicara yang pahitnya dulu, survei-survei terendah sejauh ini.
Evaluasi di lapangan bagaimana? Sudah pengenalan dong, harus sesegera mungkin berkenalan.
Jadi saya tahu dicalonkan menjadi calon gubernur Jawa Barat itu 1 menit sebelum saya tahu, diberitahu.
Element of surprise-nya besar sekali ya memang pada saat itu.
Sudah waktu untuk pendaftaran.
Kemudian baru besok paginya saya tahu.
Saya siapa wakilnya begitu. Jadi cukup menarik buat saya.
Tapi ini tantangan dan kalau mungkin ditanya elektabilitas, saya tahu persis beliau-beliau.
Beliau-beliau ada 4 orang yang sudah berdiskusi dengan kami selaku ketua DPD PD Perjuangan Jawa Barat, ya. Empat.
Orang yang sekarang ini saudara saya menjadi kompetitor saya.
Dulu kan sahabat.
Dan hampir dari keempat orang itu satu atau dua orang mungkin akan disandingkan didukung oleh PD Perjuangan.
Dan diskusi panjang lebar dengan saya tentunya sebagai ketua partai di Jawa Barat.
Untuk saya laporkan nanti ke ketua umum.
Ada yang sudah hampir 5 tahun.
Ada yang 4 tahun, ada yang minimal 3 tahun pergerakannya.
Dan waktu itu menyampaikan kepada saya sudah begini begini, kemudian elektabilitas ini dan sebagainya.
Jadi kalau saya kemudian dalam waktu satu hari elektabilitas.
Rendah ya memang saya.
Memang begitu adanya.
Dan bagus itu diakui kan.
Nah, itu dia.
Bagus itu diakui, artinya sekarang bergerak cepat.
Sekarang sudah keliling Kemarin sudah selesai ke 27 kabupaten.
Saya coba dari jam 7 pagi sampai jam 9 malam tuh.
Dapat 10 atau 11 titik di sebuah kabupaten.
Itu rata-rata kan pergerakannya 120 kilo.
Utara selatan sudah terjangkau.
Tapi ada 15 titik yang sudah.
Titik itu saya anggap settle aman.
Karena memang sebelumnya kamilah pemenang.
Itu tersebar di mana saja itu?
Yang pertama kita mulai misalnya sebelah barat.
Kemudian masuk misalnya ke Kota Bogor.
Kemudian ke Bandung, ke Karawang.
Kemudian Bandung Barat.
Kemudian Kota Bandung.
Kemudian masuk ke kota Cirebon.
Kemudian Subang, Sumedang, Majalengka.
Kemudian masuk ke pantai ke sana.
Pantai Selatan, Pangandaran.
Kemudian masuk lagi terutama ke wilayah yang saya tadi sebutkan itu.
Ada beberapa misalnya Sukabumi.
Kami ranking kedua memang.
Tetapi hanya beda 200 suara lah waktu itu ya.
Tapi bagaimanapun pileg dan pilgub karakteristiknya juga berbeda.
Yang dipilih oleh warga juga berbeda.
Bagaimanapun tetap harus tahu sosoknya seperti apa.
Pada saat keliling kemarin, respon warga seperti apa?
Rata-rata apa yang mereka keluhkan, Kang?
Saya kira yang pertama itu karena saya pertama mendekat ke kader dulu.
Memantapkan kader, memantapkan 356.

Jadi setiap kader harus menyiapkan KTP 15 minimal.
jadi kalau tiga ratus
Memastikan itu.
Memastikan itu.
Dan itu sudah saya hitung.
Ya, mulai dari mertua.
Mungkin ada yang punya mertuanya dua lah mungkin ya.
Lalu saya pastikan anaknya, keluarga dan sebagainya itu 15 dapat.
Dengan pengurus saja.
Pengurus yang bergerak.
Simpatisan ya.
Pada umumnya kami punya fondasi dasar itu 4,6 juta.
Pemegang kartu tanda anggota itu.
Tapi tetap yang dibeli warga sekarang, kita akui sekarang sudah melek media, melek informasi, program yang paling dibeli.
Jadi apa strategi utama dari TB Hasanuddin?
Saya pelajari dan kebetulan saya kan orang Majalengka.
Saya bertugas selama jadi prajurit, Letnan 2 sampai mayor itu di wilayah Majalengka, di Kodim Majalengka.
Jadi saya tahu persis.
Lalu saya besar gede, kemudian.
Itu juga.
Ya, dan mungkin insya Allah akan bertempat tinggal terus di wilayah Jawa Barat.
Sampai hari ini kalau berbicara soal masalah kemiskinan.
Masih ada, masih ada.
Ada 1,4 juta kepala keluarga.
Itu Keluarga Harapan.
Harapan untuk lebih baik.
Sekarang ini.
Kemudian itu tentu harus mendapatkan penanganan paling utama.
Kemudian juga berikutnya bahwa katakanlah lamanya sekolah rata rata lamanya untuk sekolah itu di Jawa Barat hanya itu 7, sekian.
Artinya banyak orang, profesor.
Tetapi kalau dirata-ratakan orang Jawa Barat itu baru sekolah SMP kelas 2.
Rata-ratanya berarti 6 tahun, 7 tahun, ya. Ya.
tujuh tujuh tahun
tujuh delapan tahun ya
tujuh delapan tahun
Kemudian juga ya kalau kita lihat berbicara pengangguran itu 8, sekian persen.
Kalau rata-rata.
Sebenarnya ironi ya pengangguran 8, sekian persen.
Karena wilayah industri itu juga besar sekali di Jawa Barat.
Ada penanganan-penanganan yang memang harus diperbaiki.
Artinya tidak.
Tersebar begitu industrinya mungkin atau bagaimana?
Nanti mungkin saya harus panjang ini.
Tidak cukup 8 menit untuk saya.
Ada tiga poin itu.
Kemudian juga masalah misalnya lingkungan.
Menyangkut di dalamnya adalah masalah Citarum.
Dan lain sebagainya.
Kemudian jangan lupa juga saya akan berbicara yang paling harus mendapatkan perhatian.
Itu kebetulan saya di Komisi 1 bahwa Indonesia itu adalah ranking ketiga dalam hal intoleransi.
Dan kemudian setelah dibuka di Indonesia di mana? Satu di Papua, keduanya di Jawa Barat.
Itu sudah pada level.
Pendekatannya bagaimana sekarang memastikan itu tidak terjadi dan memastikan itu tidak
Digunakan dalam pilkada ini?
Harus ada kesepakatan, kemudian itikat yang baik bahwa pilkada ini biarkanlah pesta demokrasi.
Yang harus mendapatkan.
Tergantung kepada para pemimpinnya.
Kalau di grassroots itu akan taatlah.
Asal pemimpinnya memang berjiwa besar, berjiwa luhur, tidak boleh ada lagi.
Kalau sudah menang ya sudah.
Beri kesempatan untuk 5 tahun.
Nanti akan ada pilkada lagi.
Kang Hasan, sepanjang saya wawancara ini sudah 7 menit, kita sebentar lagi selesai karena.
Maksimal hanya 8 menit ya.
Sekali lagi saya memberikan disclaimer di sini.
Optimis sekali dan itu pasti bisa dicapai ya.
Hitungannya sudah ada ya?
Saya percaya sekali karena ada.
Sangat strategis sekali orangnya.
Saya ya dalam waktu saya keliling nih.
Ya, sebelum mendapatkan nomor, saya sudah naik, kami berdua dengan Pak Anton itu sudah.
Atas waktunya sudah berkunjung ke Baik, terima kasih.
Indonesia.
Saya ingin sekali mendapatkan waktu yang lebih lama, nanti bisa kita atur lagi.
untuk kita berbicara lebih lama
Mungkin langsung di Jawa Barat.
Hasanuddin sudah bergabung bersama kami.
Dan saat lagi kami akan cermati dinamika kontestasi pemilihan kepala daerah di Jawa Timur.
Layar Pemilu Terpercaya akan segera kembali.